Gubernur Kepulauan Riau Ansar Ahmad resmi mencabut tes antigen sebagai syarat perjalanan transportasi laut antar pulau.
Pencabutan ini lantaran provinsi tersebut sudah berstatus level 1 dari sebelumnya level 3.
Kepulauan Riau Ansar Ahmad resmi mencabut tes antigen sebagai syarat perjalanan antar pulau menggunakan transportasi laut.
Tempat tes antigen yang ada di Pelabuhan Sri Bintan Pura Tanjung Pinang terpantau sepi Senin pagi. Gubernur Ansar Ahmad mencabut tes antigen sebagai syarat perjalanan antar pulau.
Kepulauan Riau turun level dari level 3 menjadi level 1 sesuai keputusan dari Satgas COVID-19. Karena saat ini sudah lebih baik, maka hari ini mulai kita cabut semua di seluruh wilayah Kepri. Jadi kalau orang mau ke Lingga atau dari Lingga ke mana, dari Anambas mau
Ke mana-mana kita sudah tidak berlakukan lagi antigen. Bagi penumpang antar pulau ingin berangkat dari Tanjung Pinang, cukup menunjukkan bukti vaksinasi dosis kedua. Menurut penumpang, kebijakan Gubernur
Kepulauan Riau sangat membantu mereka. Karena penerapan tes antigen sebagai syarat perjalanan antar pulau.
Menggunakan transportasi laut sangat memberatkan mereka. Saya bagus sih, memang sedikit memberatkan sih kemarin pas antigen itu karena kan uang tiketnya aja cuma 50 ribuan, terus mau antigen lagi kemarin yang pertama 150-an kan. Sekarang udah, kemarin udah turun sih 85 ribu, sekarang udah dihapuskan.
Sebelumnya pada masa PPKM 4 dan 3,
Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau.
Memberlakukan tes antigen sebagai syarat perjalanan bagi penumpang.
yang ingin berangkat antar pulau.
Arpandi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.